Bokap gue ditangkap polisi.
Bokap gue ditangkap polisi karena dugaan korupsi.
Gue khawatir banget.
Gue pasti bakal dibully abis-abisan sama mereka.
Gue pasti bakal malu banget, Riz.
Mundur.
Enggak, lo nya aja kan yang mau nempel.
Kalian ya, terusin aja berantem.
Mau dipanggilin lagi polisinya?
Makanya udah selesai berantemnya.
Ini belum selesai.
Dapetin hati ibunya.
Ibu gak mau kejadian kayak tadi diulangin lagi ya.
Malu dilihatin orang-orang.
Kalian itu harusnya udah dewasa, udah ngerti.
Nggak boleh kayak begitu.
gue jadi gak enakan feminism
Goreng gak ribet kayak tadi.
Berani-beraninya nih orang nyalahin gue.
Jelas-jelas dia yang ngajak ribut.
Usus goreng selalu aja netting sama gue.
apa salah ya coba
Siapa juga yang nyuruh lo repot sendiri?
Lo kenapa, Cit?
Gak ada apa-apa kok.
Udah lo gak usah bohong sama gue.
Muka lo kelihatan sedih kayak gitu.
Sebenarnya gue butuh bantuan lo, Riz.
Sebenarnya mau lo apa sih, Mel?
Gue cuma mau lo suruh si cewek asongan itu jauhin pangeran.
Karena gue gak suka banget ya.
Kalau si cewek asongan itu deket-deket sama pangeran.
Ya pinter-pinter lo aja sih nyuruhnya kayak gimana.
Gue kasih lo waktu 3 hari.
Kalau misalnya nggak bisa,
Seluruh kampus bakal tahu.
Kalau bokap lo tuh seorang koruptor.
Belum lagi followers gue yang banyak.
Gue yakin pasti lo gak kuat banget.
Julitan mereka.
Sebenernya lo kenapa sih, Cit?
Bokap gue ditangkap polisi karena.
Gue khawatir banget.
Kalau anak-anak kampus tahu.
Gue pasti bakal dibully.
Habis-habisan sama mereka.
Gue pasti bakal malu banget.
Lo tenang aja, Cit.
Anak-anak pasti nggak tahu soal ini.
Gue juga gak dengar sama sekali kabar soal ini.
Semenjak LPMS ngawasin kampus kita.
Pasti nggak bakal ada yang berani ngebully lagi.
Makasih ya, Riz.
Lo udah jadi sahabat yang baik.
Udah mau dengerin cerita gue.
Sekarang gue udah tenang.
Karena lo udah mau dengerin.
Sekarang waktunya gue bantuin lo.
Deketin lo sama Putri.
lahonya pernah dengan flush
Jadi gue pasti bakal seneng.
hanya yakin kotak aku yang dari putih
Sahabat baik gue jadian.
Sembunyiin lagi perasaan lo.
Gue sebagai sahabat lo, pasti bantuin lo berdua, oke?
Riz, lo percayakan sama gue?
Lo mau kan terima bantuan gue?
Gue bakal bantuin lo buat deket sama Putri dan jadian sama Putri.
Gue gak bisa cerita ke lo soal Mel yang ngancem gue.
Moga aja dalam 3 hari gue bisa bikin Putri dan Rizky jadian.
Supaya Putri gak deket-deket lagi sama pangeran.
Lo ngapain ikut masuk ke dalam rumah gue?
Ibu yang minta, Put.
Ibu yang minta pangeran mampir dulu ke rumah.
Kan pangeran tuh udah capek-capek loh.
Dia tuh ngurusin kamu kemarin.
Terus sekarang nih bela-belain nganterin kita kan.
Belum sempat makan ya?
Ya tapi dia bisa cari makan sendiri kan, Bu?
Putri, kamu gak boleh kayak gitu, sayang.
Lagian bingung deh gue.
Gue kan gak nyuruh lo nungguin gue di rumah sakit.
Gue juga gak nyuruh lo nganterin gue pulang ke rumah.
Ya udah deh, Bu.
Saya pulang aja ya.
Daripada di sini digas terus sama anak ibu.
Ya udah sana pulang.
Ya udah, bergerak dong.
Pangeran Putri, aduh.
Ibu, ibu masak dulu.
Udah, kamu jangan pulang.
Kita makan sama-sama dulu ya.
Kamu istirahat sini aja dulu ya.
Ngabis-ngabisin jatah tempe gue.
Ibu masak tempe?
Tempe yang kayak waktu itu yang.
Kamu suka tempe bacem ya?
Basah-basah gimana gitu.
Ya udah kalau gitu ibu masakin ya.
Orang gue mau bantuin masak.
Kerja sehari aja di restoran dipecat.
Bukan dipecat, mengundurkan diri.
Beda, itu pilihan gue.
Orang lo dipecat juga.
Kapan ibu mau masak kalau kalian berantem terus?
Ibu denger sendiri kan dia ngeles.
Ibu lihat sendiri kan, Bu?
Dari tadi saya tenang kok.
Yang ngegas siapa dari tadi?
Apaan sih?
Put, mendingan kamu di kamar istirahat ya.
Dan kamu pangeran tunggu di sini.
Ibu masak ya.
Emang aku mau ke kamar, Bu.